Putri Miranda dan Pangeran Pahlawan.
Dahulu kala, di dekat Polandia, ada pulau hijau ajaib bernama Kruto.
Dan tepat di tengah kerajaan yang indah ini berdiri sebuah istana yang sangat indah.
Tapi itu bukanlah istana biasa atau kerajaan biasa.
Karena Kruto diperintah oleh seorang putri cantik dan juga ajaib. Putri Miranda.
Dia bukan hanya ratu yang pemberani, tapi juga bijaksana.
Kehadirannya begitu menawan sehingga raja dan ratu dari kerajaan tetangga.
Sering meminta nasihatnya tentang masalah kerajaan dan politik kerajaan mereka.
Aku tidak akan pernah terbiasa dengan tempat ajaib ini, Julio.
Tidak ada yang tahu bagaimana itu bisa terjadi.
Putri Miranda telah tinggal di sini sejak lahir.
Dan karena nasihat bijaknya, dia diangkat menjadi ratu.

Tinggal di istana sendirian meski itu ajaib.
Tidak sendiri, Yang Mulia.
Sang putri selalu ditemani oleh kedua belas pelayannya tentunya.
Ya, sampai kapan putri bisa tinggal dengan para pelayannya?
Dia harus memilih pelamar yang cocok untuk dirinya sendiri.
Itu semua untuk kebaikan kerajaannya.
Raja tidak salah.
Kruto tahu putri mereka efisien untuk mengurus kerajaan.
Tapi menyakitkan melihatnya sendirian.
Terima kasih, Greta.
Putri, kau telah menerima begitu banyak lamaran.
Mereka semua tampaknya mampu.
Mereka entah lebih tertarik pada keajaiban istana ini.
Atau merasa harga diri mereka terlalu tinggi.
Hah, aku tidak bisa menyerahkan nasib Kruto ke tangan seseorang.

Andai saja aku bisa menemukan pangeran yang aku lihat dalam mimpiku.
Putri Miranda, kejahatan bangkit dari dunia bawah.
Kerajaanmu akan segera berada dalam bahaya besar.
Kejahatan akan datang dengan nafas beracun dan membuat semuanya tertidur lelap.
Tapi berjanjilah padaku, Putri, kau tidak akan menyerah.
Tunggu aku, Putri.
Tapi Putri, itu semua hanyalah mimpi.
Tidak, dia mencari aku.
Aku bisa merasakannya di tulang tulangku.
Itu bukan mimpi, itu pertanda.
Kejahatan sedang meningkat dan dia berkata.
Aku tidak boleh menyerah.
Itu adalah hari yang sangat menyenangkan.
Keluarga Kruto bersuka cita karena itu adalah hari ulang tahun ratu tercinta mereka.
Oh, pesta yang luar biasa.
Pria, wanita, anak-anak semuanya menari dan berpesta untuk ratu mereka.
Sebuah perayaan yang menarik sekali.
Hingga akhirnya sang iblis mendengarnya.
Iblis yang jahat, Shadow.
Krutoku yang manis, apa itu?
Siapa kau sebenarnya?
Wanita tercantik di dunia.
Aku tidak tersinggung karena kau tidak tahu namaku.
Karena.
Kau berada di atas dunia bawahku.
Kau berasal dari dunia bawah?
Aku akan melamarmu, Miranda manisku.
Raih tanganku dan jadilah ratuku.
Menyerahlah pada kekuatanku.
Aku tidak akan pernah menyerah.
Tentara Kruto merasakan.
Bahaya dan ribuan tentara berbaris menuju Shadow jahat untuk menyerangnya.
Tapi mereka meremehkannya.
Dalam satu saat yang cepat.
Nafas beracun Shadow telah membuat semua orang menjadi tertidur lelap.
Saat Shadow hendak menghembuskan nafas beracunnya pada putri dan para gadisnya.
Sang putri langsung membekukannya.
Semuanya kembali ke istana sekarang.
Shadow membebaskan dirinya dan mengikuti putri.
Dia menghembuskan nafas beracunnya pada para pelayan.
Mereka semua tertidur di udara.
Tapi sang putri waspada.
Kau dan kerajaanmu adalah milikku, putri.
Aku akan menunggu selama yang dibutuhkan.
Kau tidak bisa membekukan.
kau tidak bisa membekukanku miranda kau tidak bisa membekukanku miranda
Kemudian mendirikan tembok besar di sekitar istana.
Dan menjaga kesetiaannya pada naga berkepala tiga untuk menjaga istana.
Dan Putri Miranda sekarang menjadi tawanan di rumahnya sendiri.

Kruto yang dulunya luar biasa sekarang tertidur lelap.
Putri Miranda menghabiskan hari-harinya memikirkan tentang bagaimana menyelamatkan kerajaannya.
Shed.

tapi setiap kali dia mengerahkan kebun dia menangis
Mengerahkan keberaniannya untuk berbicara dengan putri.
Pikiran tentang putri yang membekukannya akan membuat Shadow menjauh.
Putri bahkan bisa menyerah.
Tetapi dia tahu bahwa Shadow akan mendatangkan malapetaka pada kerajaannya dengan memanggil dunia bawah.
Apa yang harus aku lakukan?
Apa yang harus aku lakukan?
Putri, dengarkan aku.
Semua kekhawatiranmu akan segera berakhir.
Di lautan jauh tinggal seorang pangeran yang gagah berani.
Pangeran pahlawan. Dia tahu semua tentang Shadow dan kebangkitannya.
Menurut legenda, Putri, hanya orang yang memenangkan cincin ajaib dari bagian terdalam lautan.
Yang akan menemukan sumber kehidupan Shadow dan mengalahkannya.
Pangeran impianmu sedang dalam pencarian untuk menemukannya ketika dia ditangkap oleh bajak laut.
Dan disimpan jauh di dalam laut.
Tapi Putri, aku bisa melihatnya sekarang.
Dirinya telah terbebas.
Oh, aku mohon, tolong tunjukkan padaku siapa dia dan di mana dia sekarang.
Menjadi matahari, dia bisa melihat segala sesuatu di sekitar planet.
Jadi dia menemukan pangeran pahlawan jauh di dalam lautan dan menunjukkan pantulannya kepada sang putri.
Pangeran pahlawan jauh di bawah air bertarung dengan makhluk magis.
Dengan keberanian dan tekadnya, pangeran pahlawan mencapai tempat di mana cincin itu disimpan dan dijaga dengan ketat.
Pangeran yang gagah berani menukik dan menghancurkan sangkar itu.
Pangeran pahlawan telah mendapatkan cincin itu.
Bagaimana sekarang, matahari?
Sekarang dia harus pergi mencari telur di hutan terlantar.
Telur yang merupakan sumber kehidupan Shadow.
Jangan khawatir, Putri.
Akan kutunjukkan semuanya.
Yang mulia, mungkin kita harus membawa pasukan kita ke sini.
Tidak, Albin. Telur itu dijaga oleh kelinci di bawah pohon ek besar.
Kelinci itu akan melihat tentara dan kita akan kehilangan satu-satunya kesempatan kita.
Aku telah berjanji kepada putriku dan aku berniat untuk menaatinya.
Pangeran mengeluarkan talinya dan mengikatnya ke cabang tertinggi dan menariknya dengan kuat.
Tangannya terbakar dan tubuhnya gemetar, tapi dia tidak melepaskannya.
Dan akhirnya pohon itu menyerah.
Di bawahnya ada sebuah lubang di mana ada seekor kelinci dan dalam cengkeramannya ada telur besar yang tidak biasa.
Begitu pangeran memasukkan tangannya, kelinci mulai menghindari tangan pangeran.
Tapi pangeran tidak menyerah.
Dia memasukkan lagi tangannya ke dalam lubang itu dengan cepat dan mengambil telur itu.
Ayo.
Albin, pergi dari sini.
Pemberhentian selanjutnya, Kruto.
Setelah menyaksikan keberaniannya, sang putri sekarang dengan penuh semangat menunggu untuk bertemu dengan pangeran.
Putri, apa kau terluka?
Oh, pangeran, tidak masalah karena sekarang kau ada di sini.
Karena Shadow adalah seorang penyihir.
Pemandangan yang bahkan bisa menakuti prajurit paling cerdas tidak berpengaruh pada pangeran pahlawan.
Dia mencabut pedangnya dan setelah pertarungan yang berani itu, naga berkepala tiga itu dibunuh.
Tapi begitu hewan peliharaan setianya dibunuh, Shadow meraung dan naik ke langit.
Aku di sini untuk mengirimkan sesuatu kepadamu.
Berikan itu padaku.
Dan dengan satu gerakan yang cepat.
Kruto kembali berdiri.
Semua orang bangun untuk hari yang baru.
Mereka bertemu orang yang mereka cintai dan bersuka cita.
Pangeran pemberaniku, kau mengalahkan kejahatan.
Ya, itu benar.
Tapi aku hanya mengalahkan sihir.
Sihirnya, sedangkan kau mengalahkan keinginannya dengan tekadmu yang tidak tergoyahkan untuk tidak menyerah.
Aku akan merasa terhormat jika menikahimu, putriku yang pemberani.
Putri dengan senang hati setuju.
Putri Miranda dan Pangeran Pahlawan menyelamatkan kerajaan mereka dan dipersatukan untuk selamanya.
Mereka memerintah Kruto selama berabad-abad dan setelah itu hidup bahagia selamanya.
mereka menikah dengan senang hati
mereka menikah dengan senang hati
mereka menikah dengan senang hati